Kita awali berita dari Surabaya.
Dua pengedar narkoba dini hari terjaring razia kendaraan bermotor.
Oleh aparat gabungan Polrestabes Surabaya.
Dalam razia itu sempat diwarnai aksi kejar-kejaran.
Antara petugas dan pengguna motor yang berusaha kabur.
Dua pengedar narkoba Minggu dini hari tak berkutik lagi.
Saat terjaring razia aparat kepolisian Polrestabes Surabaya di Jalan Gemblongan.
Mereka ditangkap lantaran diduga telah membuang bungkusan plastik.
Berisi narkoba jenis sabu sisa pakai di pinggir jalan.
Meski sempat membantah aksinya, namun setelah dikelar petugas.
Dan digeledah saku celananya, polisi menemukan barang bukti dua butir pil double L.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Keduanya akhirnya diamankan petugas.
Dalam razia ini diwarnai sejumlah aksi kejar-kejaran petugas.
Dengan sejumlah pengendara motor yang berusaha kabur saat akan diperiksa.
Banyak di antara mereka putar balik karena takut terjaring razia.
Aparat bahkan harus berjibaku hingga terjatuh untuk menghentikan laju motor mereka.
Dan di sakunya tadi kita temukan dua butir pil koplo.
Razia kendaraan bermotor dan cipta kondisi jelang perayaan Natal dan Tahun Baru ini.
Digelar untuk mengantisipasi tindak kriminal curas, curat, dan curanmor.
Petugas menyasar sejumlah tempat yang dianggap rawan aksi kejahatan jalanan.
Dan peredaran gelap narkoba.